Pemerintah Provinsi Sumatera Barat menetapkan status tanggap darurat tingkat provinsi guna mempercepat penanggulangan bencana banjir dan tanah longsor di 5 kabupaten kota.
Selama tanggap darurat, pemenuhan kebutuhan dasar warga terdampak dan pendataan terhadap infrastruktur yang rusak akan diprioritaskan.
Masa tanggap darurat tingkat Provinsi Sumatera Barat berlangsung selama 14 hari terhitung mulai tanggal 10 Maret.
Selama tanggap darurat, pemenuhan kebutuhan mendasar bagi semua korban terdampak banjir dan longsor akan diutamakan.
Pengerahan alat berat untuk membuka jalur jalan menuju daerah yang masih terisolasi serta pendataan terhadap infrastruktur yang rusak juga akan menjadi fokus utama selama tanggap darurat.